Standar untuk mengendalikan penyebaran COVID-19 adalah dengan memperbanyak tes, pelacakan kasus yang serius, dan perawatan.
Salah satu bentuk perawatan adalah isolasi di rumah sakit bagi pasien bergejala dan di fasilitas yang disediakan pemerintah untuk pasien tanpa gejala.
Isolasi mandiri untuk pasien tanpa gejala ini mendapat perhatian serius sehingga pemerintah baik pusat maupun daerah terus berupaya menambah tempat layak untuk isolasi mandiri mulai dari Wisma hingga hotel bintang 2 dan bintang 3.
Maret 2020, konten kreator Dodi Hendranata kehilangan ibunya yang meninggal karena COVID-19.
Tak hanya itu, Dodi dan adiknya pun turut terpapar virus corona.
Meski tanpa gejala.
Selama 9 hari, ia menjalani isolasi mandiri di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat yang seluruh biayanya ditanggung pemerintah.
Masalah yang begitu berarti gitu, dalam artian ya memang udah masuk situ ya udah sehat-sehat kan, ya udah kita naik ambulan. Menurut Dodi, fasilitas isolasi yang layak seperti ini penting untuk memutus rantai penularan.
Swab 5 kali itu semua gratis. Swab 5 kali gratis, maksud 3 kali di puskesmas, 2 kali di Wisma Atlet.
Nah, untuk fasilitasnya obat, tempat isolasi.
Semuanya gratis juga, termasuk cek ronsen, EKG.
Pokoknya semua kalau kita di Wisma Atlet kita nggak usah keluar uang apa-apa lah kayak gitu.
Disediakan sama pemerintah tempat isolasi itu ya sebenarnya itu bagus sekali.
Menurut saya bagus.
Karena apa? Karena kita juga nggak punya pengetahuan.
Banyak orang nggak punya pengetahuan untuk mengurus pasien COVID itu seperti apa.
Apalagi kalau misalnya rumah sempit.
Rumah sempit, tapi kita harus pisah kamar kan nggak mungkin.
Nah, jadi ya bagus juga untuk fasilitas isolasi.
Misalkan ada yang kena, langsung aja lapor ke puskesmas.
Nggak usah malu, nggak usah takut.
Supaya apa? Supaya kita bisa nyelamatin orang-orang yang sekitar kita.
Yang paling utama orang-orang rumah kita.
Selain Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet, hingga awal Oktober 2020.
Dua hotel dengan standar bintang 2 dan bintang 3 di Jakarta.
Sudah dialihfungsikan menjadi tempat isolasi mandiri pasien COVID-19 tanpa gejala.
Hotel U Stay Mangga Besar.
Jakarta Pusat menampung 135 pasien orang tanpa gejala.
Sementara dari 205 kamar tersedia di Hotel Ibis Style Mangga 2,
Sudah terisi 177 kamar.
Menurut jurubicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito.
Pemerintah sudah menyiapkan 4.100 kamar hotel.
untuk isolasi mandiri pasien COVID-19 tanpa gejala.
Sampai dengan sekarang sudah ada total 4.100 kamar.
Tersedia di DKI Jakarta dari hotel-hotel berbintang 2 dan 3.
Begitu juga dengan provinsi-provinsi prioritas lainnya.
Sudah ada ribuan tempat tidur yang disediakan untuk pasien-pasien.
Yang memiliki atau dikategorikan sebagai orang tanpa gejala.
Harga swab berkisar antara 439.000 sampai 797.000 tersebut.
Masih dikaji terus oleh pemerintah.
Karena kita ingin memastikan bahwa harga swap tersebut.
Betul-betul dapat terjangkau oleh masyarakat yang membutuhkan.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Cabang Jakarta menyebut.
Kamar itu berasal dari 32 hotel.
Dengan kriteria fasilitas yang serupa dengan Wisma Atlet Kemayoran.
Lain prosedur daripada karyawan sendiri.
Mereka semua harus lulus tes swab secara berkala.
Lalu pembersihan kamar.
Koridor, area dapur, dan sebagainya juga harus dilakukan secara rutin.
Harus mempunyai parkir yang cukup ketika ambulans maupun petugas-petugas.
Dari Satgas COVID ada di sana.
Kamar juga harus mempunyai jendela yang bisa memasukkan udara dan cahaya. Nah,
Hal basic ini harus dipunyai dulu.
Bahwa karyawan belum pernah melayani serupa ini.
Itu masih mudah, itu tinggal dilatih gitu.
Lalu diterapkan secara konsisten.
Tenaga medis akan disiapkan.
Selalu di setiap hotel.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan.
Pihaknya telah menggelontorkan dana tambahan sebesar 3,3 triliun rupiah.
Ke Badan Nasional Penanggulangan Bencana untuk penanganan COVID-19.
Dana tambahan itu salah satunya dialokasikan untuk biaya isolasi mandiri pasien tanpa gejala di hotel-hotel.
Selain hotel, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga memakai dana dari APBD.
Untuk menambah 3 lokasi isolasi mandiri.
Yaitu di Jakarta Islamic Center yang memiliki 133 kamar.
Lalu, di Geraha Wisata Ragunan dengan daya tampung 152 pasien.
Serta Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah untuk isolasi mandiri 140 pasien COVID-19.
Tanpa gejala klinis dan penyakit penyerta kategori komorbid.
Meski fasilitas isolasi mandiri di Jakarta saat ini terbilang memadai.
Tak ada tempat sebaik rumah dalam kondisi sehat.
Untuk itu, ingat pesan ibu agar tetap menggunakan masker, mencuci tangan dengan sabun, dan menjaga jarak.
Jangan sampai karena kelalaian kita, keluarga menjadi korban.
Mahardika Utama, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Ingat pesan ibu, ingat 3M.